Calon Presiden petahana Joko Widodo memperingatkan agar pemimpin Indonesia tidak boleh coba-coba dan harus memiliki pengalaman.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menilai pidato Jokowi terkesan merendahkan Prabowo Subianto.
Calon Presiden nomor urut 01 Joko Widodo menghadiri deklarasi dukungan alumni sejumlah universitas yang berlangsung di Gelora Bung Karno.
Di hadapan pendukungnya, capres petahana ini menyinggung soal pengalaman dalam menjalankan pemerintahan.
Dalam orasinya, Jokowi bercerita pengalamannya selama di pemerintahan, mulai dari wali kota Solo hingga Presiden Republik Indonesia.
Jokowi menyebut manajemen pemerintahan sangat berbeda dengan manajemen di luar pemerintahan.
Dirinya bahkan memerlukan 1,5 tahun untuk belajar memahami manajemen pemerintahan.
Lantaran banyak hal yang harus dipelajari.
Ya, kemudian saya masuk dari dunia bisnis masuk ke dunia pemerintahan.
Apa yang saya alami saat itu, saya banyak terkaget-kaget, saya harus banyak belajar, dan saya di awal-awal itu betul-betul pusing karena memang belum memiliki pengalaman memerintah di pemerintahan.
Itu yang saya sampaikan di awal lagi, diperlukan pengalaman dalam memerintah, apalagi sebuah negara yang besar seperti Indonesia ini.
Badan Pemenangan Nasional Paslon nomor 2 menilai.
Pidato Jokowi terkesan merendahkan Prabowo Subianto.
Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Priyo Budi Santoso menyayangkan pidato Jokowi yang meremehkan Prabowo Subianto seolah tidak memiliki pengalaman.
Padahal Prabowo selama ini dinilai telah berkarir lama di militer dan memiliki segudang pengalaman memimpin di TNI.
BPN balik menuding meskipun Jokowi berpengalaman memimpin di eksekutif,
Nyatanya tidak berhasil membuat prestasi yang mensejahterakan rakyat.
Seolah-olah Pak Jokowi itu ingin.
Pidato Pak Prabowo seolah-olah hanya mereka yang berpengalaman yang bisa itu.
Saya harus ulangi.
Pak Prabowo Subianto itu.
Telah menyerahkan seluruh kehidupannya.
Termasuk ketika masih di tentara.
Itu kepada untuk pengabdian bangsa dan negara.
Mestinya hal semacam itu tidak perlu diajarin.
Dan yang kedua,
Dari segi pengalaman saudara sekalian.
Siapa yang lagi mempertanyakan?
Ada Prabowo Subianto.
Beliau kan juga mempunyai segudang prestasi yang luar biasa.
Yang melebihi takaran bagi seseorang ketika menjadi perwira militer.
Maupun sebagai tokoh-tokoh politik di tanah air.
Janganlah kita kemudian menampingkan bahwa pihak lain itu kurang berpengalaman.
Kita uji saja gagasan-gagasan besar.
Jutaan warga masyarakat kita yang nanti pada saatnya.
Akan menentukan siapa yang memang berhak.
Diberi amanah sebagai pemimpin negeri ini.
Badan Pemenangan Nasional meminta lebih baik Jokowi beradu gagasan.
Dan membiarkan rakyat menentukan pilihan pada 17 April mendatang.